Aku marah kalau Ancus bohong.
Gue susulin dulu ya. Ya, ya. Gemoy.
Keceplosan lagi kan.
Nanti dimarahin masalah.
Ini kalau kayak gini caranya.
Moga Rena gak salah denger. Eh, gak salah denger.
Ih, kok cemberut?
Kalau cemberut nanti.
Mukanya gak cantik lagi loh.
Gimana kalau sekarang?
Miss Kiki kan udah masak.
Aku nggak mau makan.
Kalau Ancus bohong.
Kecil-kecil cabai rawit dah.
Keras kepala banget.
Mirip banget sama Andin keras kepalanya.

jawab yang jujur ya
Gue mesti gimana ya?
Ancus.
Jawab yang jujur ya.
Apa Tante Frozen di penjara?
jawab yang jujur ya
jawab yang jujur ya
Aku mau tanya Ancus.
Aja. Hmm.
Banget, udah lama banget.
Ditangkep deh sama polisi.
Tapi ganti baju dulu ya.
Digendong apa jalan sendiri?
Apa Anda selama ini tahu?
Kalau saudari Elsa telah membunuh saudara Roy.
Saya sama sekali tidak tahu, Yang Mulia.
Saya juga korban kebohongan Elsa.
Apa Anda tidak curiga?
Ada.
Ada hal besar yang disembunyikan oleh istri Anda.
Elsa sangat rapi menyembunyikan semuanya.
Dia benar-benar.

Lakuin ini semua karena aku cinta sama kamu, Nino.
Bu Elsa, jaga sikap Anda.
Dengan ini sidang kami tunda.
Tolong bantu angkat Bu Elsa bawa ke klinik.
Bantu, Bu Parti tolong bantu. Pak, kita.
Kita juga harus lihat Elsa kan, Pak?
Hanya satu orang aja. Permisi.
Sisa dikit lagi nih.
Tuh, yuk makan lagi yuk.
Kok masih cemberut?
Kan tadi Incus udah cerita.
Terus tadi gemoy udah senyum lagi.
Sekarang kenapa cemberut lagi?
Kasian Tante Frozen yang udah nakal.
Kata papa, kalau nakal hukumnya di penjara.
Kan kasihan Tante Frozen, Cus.
Iya, Rena pasti sedih.